PT Jasa Marga menutup sementara gerbang tol Karawang Barat 2.
Di kilometer 47 sejak Kamis sore 19 Oktober.
Dan imbas dari penutupan gerbang tol ini,
Menyebabkan kemacetan panjang.
Arah Jakarta menuju Cikampek.
Penutupan gerbang tol Karawang Barat 2.
Disebabkan adanya perbaikan plat injak dan oprit.
Atau timbunan tanah untuk menghindari penurunan jembatan.
Humas Jasa Marga memprediksi.
Perbaikan ini rampung pada Sabtu siang.
Dan diketahui tol Jakarta Cikampek.
Tengah berbenah dalam mengerjakan.
Sehingga kemacetan sudah terlihat.
Dari Bekasi Barat menuju Cikarang.
Kemacetan diperparah sejak gerbang tol.
Karawang Barat 2 ditutup.
PT Jasa Marga mengalihkan pengguna.
Jalan tol untuk keluar di Karawang Barat 1.
Lalu bagaimana arus lalu lintas terkini?
Di tol Jakarta menuju Cikampek.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Selamat siang, Roni.
Roni, informasi terbaru gardu tol Karawang 2.
Sudah dibuka dan juga kendaraan kecil.
Sudah bisa melintas.
Berdasarkan pantauan Anda, dan saya melihat
Sendiri di sana juga cukup lancar.
Apakah benar-benar lancar atau justru
Nanti di depan Anda sendiri.
Sudah mulai kembali terjadi kemacetan?
Ya, benar sekali Iqbal.
Pada pukul 9 lebih 30.
Waktu Indonesia Barat tadi.
Pintu tol ataupun gerbang tol.
Karawang Barat 2 kembali dibuka.
Hanya kendaraan kecil saja yang dapat melintas.
Karena masih ada rekonstruksi yang dilakukan.
Terhadap plat injak dan juga.
Oprit jembatan. Nah, memang benar.
Anda bisa melihat sendiri di belakang saya.
Tadi titik tempat saya berdiri ini.
Sekitar pukul 8 pagi.
Ini bisa menunjukkan suatu.
Kemacetan yang cukup berarti hingga
Ke kilometer 34. Saya berada di kilometer 34.
Saat ini Anda bisa melihat.
Sudah ada pergerakan yang bisa dikatakan.
Ramai lancar, kendaraan cukup banyak.
Karena memang ini merupakan akhir pekan.
Di mana banyak sekali.
Kendaraan yang mengarah menuju ke
Cikampek ataupun menuju ke luar Jakarta.
Yang pada akhirnya menyebabkan.
Banyaknya kendaraan yang melintas di titik ini.
Tadi pada pukul 8 saya bisa
Gambarkan sedikit bahwa kendaraan.
Bisa dikatakan hanya bergerak sekitar
Hingga 4 km per jam saja.
Ini bisa dikatakan hampir stensil.
Ataupun tidak bergerak seperti itu.
Nah, kemacetan ini berimbas karena tadi.
Pada pukul 8 tadi memang masih tertutup.
Ataupun ditutup gerbang tol.
Karawang Barat 2 ini yang sudah dilakukan.
Sejak pada tanggal 19 Oktober.
Pada pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Anda mungkin juga sering melihat.
Dari beberapa sosial media.
Keluhan masyarakat pengguna jalan tol ini.
Dari kemarin yang mereka berjalan.
Ataupun menggunakan jalan tol dari Jakarta.
Menuju Bandung yang bisa menghabiskan.
Hingga 8 hingga 11 jam seperti itu.
Bahkan hingga keluar dari ke tol Cikampek saja.
Bisa menghabiskan 6 jam seperti itu.
Ini waktu yang bisa dikatakan cukup panjang.
Karena memang kemarin rekonstruksi.
Yang dilakukan terhadap badan jalan yang
Ada di gerbang tol Karawang Barat 2 ini.
Nah, memang baiknya adalah.
Kepada dipercepat. Tadinya rencananya.
Perbaikan ini masih akan rampung pada
Namun ternyata dari pihak PT Jasa Marga.
Berusaha mempercepat perbaikan ini.
Sehingga pada pukul 9.35 pagi tadi.
Juga sudah kembali dibuka.
Ini berarti bahwa rekonstruksi tersebut.
Perlahan sudah mulai bisa dilewati.
Oleh kendaraan kecil.
Namun nantinya kendaraan besar masih dialihkan.
Ke Karawang Barat 1.
Dan juga bila dilihat nantinya.
Ke tol Karawang Barat 1 ini.
Mengalami antrian yang cukup panjang.
Maka akan dialihkan ke Karawang Timur.
Kita masih akan memantau seperti apa kondisi.
Di jalanan pada siang hari ini.
Karena memang kita lihat di titik tempat saya berdiri ini.
Sudah mulai lancar.
Namun dari aplikasi yang kita lihat.
Untuk menuju ke titik 47 km.
Di mana Karawang Barat 2 ini sudah dibuka.
Masih terlihat ada kepadatan.
Dengan rata-rata kecepatan.
Hingga 5 km per jam, Iqbal.
Roni, bisa dipastikan kembali bahwa
Untuk gerbang tol Cikarang 2 ini.
Apakah benar-benar sudah dibuka?
Apakah nanti suatu saat nanti.
Ada perbaikan kembali.
Lalu akan ditutup kembali.
Atau justru ini benar-benar membuat masyarakat
Jadi tidak apa ya, tidak bertanya-tanya.
Apakah ini nanti akan ditutup lagi?
Dan akan menyebabkan kemacetan yang cukup panjang kembali.
Iya, informasi yang didapatkan ini.
Langsung dari AVP Corporate Secretary.
Dari PT Jasa Marga.
Di mana di Wemawan.
Selaku AVP Corporate Secretary.
Menyebutkan bahwa 935 sudah kembali dibuka.
Hanya untuk kendaraan kecil.
Dibuka ini secara bertahap.
Karena memang ini merupakan perbaikan sementara.
Di mana nanti pada pukul 1.
Sudah mulai dipersilakan kendaraan besar.
Yang akan bisa melintas ke Karawang Barat 2.
Namun bila memang masih akan ada.
Kendala ataupun rekonstruksi.
Yang masih perlu dilakukan.
Nanti pada Minggu pagi pada pukul 9.
Atau esok hari.
Barulah semua kondisi tutupnya.
Gerbang tol Karawang Barat 2 ini.
Secara kembali resmi dibuka.
Untuk bisa dilintasi oleh kendaraan.
Baik besar maupun kecil, Iqbal.
Baik, Roni Satria.
Terima kasih atas informasinya.